Kita beralih ke kabar lapangan hijau.
Bonek, supporter yang sering dikenal sulit diatur ketika berkonvoi di jalan.
Sekarang sudah berubah.
Polrestabes Surabaya mengajak bonek untuk berlatih safety riding.
Sebagai cara mengubah image masyarakat tentang perilaku buruk bonek.
Ratusan bonek dan bonita.
Minggu pagi berkumpul di halaman Mapol Restabes Surabaya.
Untuk mengikuti sosialisasi keselamatan berkendara.
Yang dilakukan oleh Satlantas Polrestabes Surabaya.
Kegiatan yang juga menjadi salah satu bagian dalam operasi keselamatan Semeru 2018 ini.
Bertujuan menghapus citra negatif bonek yang selama ini ugal-ugalan dalam berkendara.
Saat berangkat dan pulang mendukung Persebaya Surabaya ketika bertanding.
Para peserta bonek dan bonita diberikan pemahaman tata cara berkendara.
Dan mematuhi rambu-rambu lalu lintas.
Termasuk cara berkendara motor roda 2 yang aman dan tertib.
Satlantas Polrestabes juga memberikan helm sebagai bentuk dukungan.
Dan penghargaan atas komitmen para bonek.
Yang berani berubah menjadi wani tertib berlalu lintas. Bonek juga adalah yang harus diutamakan keselamatan ketika berlalu lintas. Ini kita ajarkan pada semua.
Dengan adanya kegiatan ini, Bonek berjanji akan berubah.
Demi kenyamanan dan keselamatan bonek selama di jalan.
Sehingga tak ada korban sia-sia.
Dan bonek pulang pergi dalam kondisi selamat saat mendukung Persebaya.
Cara safety riding kayak gini biar teman-teman bonek juga bisa berubah.
Teman-teman Polres juga bisa tertib di lalu lintas.
Dan tidak ada lagi kecelakaan-kecelakaan waktu saat mendukung Persebaya.
Selain itu, kegiatan ini diharapkan mampu menekan angka laka lantas.
Dan bisa menjadi panutan pengendara lain.